Rahmat Setiawan, seorang pelajar yang menjadi korban tertusuk anak panah di kepala,
Senin sore menjalani operasi di Rumah Sakit Umum Daerah Gunung Jati Cirebon.
Sementara itu, petugas kepolisian masih memburu pelaku dan mendalami motif kejadian.
Setelah sempat ditangani di Rumah Sakit Ciremai Kota Cirebon, Rahmat Setiawan ditangani tim medis Rumah Sakit Daerah Gunung Jati.
Pelajar SMKN 1 Kota Cirebon itu menjalani operasi pengangkatan anak panah yang menancap di bagian kanan kepalanya.
Walau operasi sudah berlangsung, rumah sakit belum memberikan keterangan kondisi terakhir korban hingga Senin sore.
Sementara itu, pihak sekolah terus mendampingi korban untuk proses kesembuhan korban. Pagi itu bilang agak sakit-sakit, kepalanya pusing gitu ya. Saya juga agak khawatir ya, karena kalau pusing itu takutnya ke otak atau ke saraf ya, vital. Tapi alhamdulillah informasi dari UA-nya tadi.
Sementara itu, puluhan pelajar dari SMKN 1 Kota Cirebon yang merupakan teman-teman korban berusaha menjenguk korban.
Menurut para pelajar, korban dikenal sebagai pelajar yang baik dan tak pernah terlibat aksi tawuran antar pelajar.
Korban itu orangnya pendiam lah.
Diem ya? Iya. Nggak pernah terlibat tawuran?
Punya masalah nggak sih, Mas, sama sekolah lain?
Kalau untuk itu saya kurang tahu ya.
Nggak punya musuh di luar atau di mana pun gitu.
Nggak sering terlibat tawuran.
Enggak sih, setahu saya gitu.
Ada masalah mungkin dengan anak sekolah lain, pernah dengar seperti itu? Enggak.
Nggak pernah denger.
Insiden ini terjadi pada Senin pagi di Jalan Bypass Kota Cirebon.
Saat itu korban baru turun dari kendaraan minibus untuk masuk sekolah.
Namun tiba-tiba ada beberapa orang tak dikenal yang memanah korban.
Hingga Senin petang, polisi masih terus memburu para pelaku dan sudah mengantongi identitas para pelaku.